Sementara itu, PT Jasa Marga akan menghentikan operasi gardu tol Cikarang Utama dan memindahkannya ke kilometer 70 Cikampek dan kilometer 67 Kalihirup.
Pemindahan ini dilakukan untuk mengurangi kemacetan saat mudik Lebaran.
Lebaran 2019 mendatang, pengguna jalan tol Jakarta Cikampek tidak lagi membayar tol di Cikarang Utama.
Sebab PT Jasa Marga tengah merampungkan pembangunan gardu tol Cikampek Utama di kilometer 70.
Ya, ini pemilihan kilometer 70 ditaksir mengurangi beban jumlah kendaraan yang menumpuk di Cikarang Utama.
Selain itu, Gardu Cikarang Utama dinilai tidak mampu lagi menampung 65 hingga 70 ribu kendaraan perharinya.
PT Jasa Marga menyebutkan pemindahan gardu tol ini tidak berpengaruh pada tarifnya.
Ini mungkin saya yang salah satu beruntung.
Ketika Cikarang Utama dipindahkan lebih jauh ke Cikampek?
Kayak kena imbas macetnya di situ.
Oke, untuk cari tahu atau untuk mendapatkan informasi lebih lanjut mengenai penguraian kemacetan saat mudik Lebaran ini,
Kementerian Perhubungan akan membongkar gerbang tol Cikarang Utama.
Dan gerbang tol Cikarang Utama akan dipindahkan ke gerbang tol Cikampek Utama di kilometer 70 Jakarta Cikampek.
Dan gerbang tol Kalihurip di kilometer 62.
Dan kita untuk mengetahui perkembangan.
Relokasi gerbang tol Cikarut ini.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Roni Satria.
Ya Roni, apakah pembongkaran gerbang tol Cikarang Utama ini sudah tuntas?
Dan bagaimana kondisi lalu lintas saat ini?
Ya, selamat siang Puspa dan Amel.
Mungkin tidak hanya Anda, Puspa, yang akan merasakan manfaat dari kondisi ini.
Seperti ataupun pemindahan dari Cikarang Utama ini ke Cikampek.
Karena tentunya pemudik nantinya.
Akan merasakan tidak lagi mungkin akan ada penumpukan-penumpukan antrian yang terjadi di Cikarang Utama.
Yang kita tahu memang hampir setiap harinya menampung 65 hingga 70 ribu kendaraan.
Yang apalagi bisa meningkat hingga 90 ribu atau 120 ribu pada saat musim mudik Lebaran.
Nah, pemilihan dari kilometer 70 ini.
Yang tadinya ketika kita melakukan transaksi pembayaran tol di Cikarang Utama.
Nantinya dipindahkan ke kilometer 70 di Cikampek ini.
Kalau saya lihat ini berjarak sekitar 3 km dari tol Cikampek yang memang sudah existing ataupun sudah ada.
Yang kalau kita lihat ada sekitar 9 gardu, nanti ini akan ditambah dengan 12 gardu.
Total menjadi ada sekitar 21 gardu yang akan dilintasi oleh pemudik nantinya.
Ini akan mulai beroperasi H-7 atau sekitar tanggal 30 Mei 2019 mendatang.
Namun tanggal 24 nanti, 24 Mei akan dilakukan uji coba terlebih dahulu.
Untuk melihat apakah proses dari Cikarang Utama ini berjalan lancar untuk nantinya proses transaksi akhir.
Untuk masyarakat yang dari Jakarta menuju untuk keluar ke arah Palimanan ataupun menuju ke arah Cipularang.
Juga menuju ke arah Jawa Tengah, nanti bisa melakukan tap terakhir atau pembayaran di kilometer 70 ini.
Nah, kalau kita lihat sendiri, karena memang proses pembangunan dari Anda mungkin bisa lihat di sini masih belum ada papan nama.
Kemudian proses pembangunan ataupun konstruksi masih dilakukan oleh petugas yang dilakukan baik ada tadi juga pihak Jasa Marga maupun juga PUPR.
Tengah melakukan proses di lalu lintas untuk melihat jalurnya apakah nantinya akan ada dipisahkan untuk kendaraan kecil, kemudian kendaraan besar di sebelah kiri.
Nanti tidak hanya di kilometer 70, tapi juga ada di kilometer 67 yaitu di Kalihurip Utama.
Nah, dengan adanya dua pintu terakhir untuk pembayaran ini, setidaknya kalau kita hitung dari Cikarang Utama ini, Puspa dan Amel, Anda akan mungkin bisa banyak pepercahan kendaraan yang tadinya mungkin bisa keluar di Cikarang Barat, kemudian bisa keluar di Karawang Barat, Karawang Timur, dan juga di Dawuan.
Nah, tentunya dengan banyaknya kendaraan-kendaraan yang sudah keluar ataupun melintas dan tadinya tidak perlu antri lagi di Cikarang Utama, inilah harapan dari PT Jasa Marga sendiri.
Untuk setidaknya antrian-antrian kendaraan ataupun kemacetan yang kerap terjadi akibat dari adanya bisa dikatakan gridlock atau bisa dikatakan penyempitan dari jalan yang ada di Cikarang Utama ini bisa dikurangi.
Selain itu kita tahu juga bahwa memang proses pembangunan dari tol elevated yang ada di Cikampek ini, kemudian dari pembangunan-pembangunan kendaraan kereta cepat, itu juga cukup berpengaruh terjadinya kemacetan. Mungkin Anda sering lihat ataupun kita semua sering temukan di kawasan Bekasi Barat.
Yang tentunya juga setidaknya antrian-antrian yang juga mengurangi ataupun terkurangi dari Cikarang Utama ini tentunya tidak mengekor nantinya. Apalagi kita tahu bahwa musim libur Lebaran ini tentunya akan segera tiba.
Nah, terkait tarif sendiri, kalau kita lihat dari PT Jasa Marga sendiri tidak akan melakukan perubahan tarif.
Karena nantinya mereka di Cikarang Utama akan cuma melintas bebas seperti itu saja.
Untuk nantinya baru dilakukan transaksi di Cikampek Utama ini di kilometer 70.
Ataupun nanti mereka kalau keluar di 67 di Kalihurip Utama.
Nah, dari terkait dengan konstruksi ini sendiri sudah dibangun sebenarnya sejak 4 bulan yang lalu.
Yang nantinya rencananya sebenarnya pembongkaran di Cikarang Utama ini telah dilakukan pada hari ini.
Namun tadi sejak perjalanan saya dari arah Jakarta menuju ke Cikampek Utama ini,
Di Cikarang Utama belum ada proses pembongkaran.
Karena memang kondisi di sini memang belum siap, masih belum rampung seperti itu.
Sehingga memang tentunya transaksi masih berlangsung di Cikarang Utama, Puspa dan Amel.
Oke baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Roni Satria.
Kita harapkan lebih cepat, lebih baik, jadi tidak ada kemacetan lagi.
Dari Bekasi Barat bahkan tadi Anda katakan.
Roni, terima kasih.